Sementara itu, Partai Demokrat telah resmi memecat Amin Santono.
Anggota DPR RI Komisi 11 ini terkena operasi tangkap tangan KPK pada Jumat lalu.
Juru bicara Partai Demokrat Imelda Sari menyatakan pemecatan Amin terkait pakta integritas.
Dan tak harus menunggu keputusan inkrah dari pengadilan.
Namun Demokrat belum menentukan siapa pengganti Amin di Dewan Perwakilan Rakyat.
Ini terkait dengan fakta integritas.
Di mana setiap calon anggota legislatif pada saat tahun 2000.
Misalnya seperti saya juga sudah harus memutuskan untuk menandatangani.
Jadi jika kita misalnya sudah menandatangani itu dan sudah ada komitmen dengan fakta integritas.
Itu tentu dengan sendirinya kalau kita menyalahi aturan.
Kemudian janji, sanksi itu harus kita terima dan resiko itu harus kita terima.
Saya pikir itu masih terlalu dini untuk dibahas sekarang, nanti saja.
Karena kami masih fokus pada persoalan yang menyangkut administrasi dari Saudara Amin Santono.
Untuk diselesaikan dan setelah itu baru kami akan membahasnya ke depan untuk masalah yang lain.